Kita beralih ke kabar razia makanan mengandung babi.
Tim gabungan menggelar razia makanan di sejumlah toko di Sumenep.
Dalam razia ini petugas menemukan sejumlah makanan asal Korea.
Yang diduga mengandung enzim babi.
Karena melanggar, petugas meminta pemilik toko.
Untuk menarik semua makanan yang diduga mengandung enzim babi.
Tim gabungan polisi, Satpol PP, Dinas Kesehatan, dan MUI Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Langsung menuju ke sebuah swalayan di Jalan Arya Wiraraja, Desa Kolor, Sumenep.
Swalayan ini menjadi salah satu sasaran razia.
Karena dilaporkan warga telah menjual beberapa produk makanan asal Korea.
Yang diduga mengandung enzim babi.
Petugas gabungan langsung memeriksa satu persatu produk berbahasa Korea ini.
Selain diduga mengandung enzim babi, produk berupa makanan ringan dan mie ini.
Tidak mencantumkan label dari Badan Pengawas Obat dan Makanan Republik Indonesia atau BPOM.
Maupun label halal dari MUI.
Setelah dilakukan investigasi terbatas oleh MUI bersama ahli bahasa Korea,
Makanan ini diyakini mengandung enzim babi.
Sementara pemilik toko sengaja mendatangkan makanan ini dari Surabaya.
Karena banyaknya permintaan dari para konsumen.
Tapi setelah razia ini, pihaknya mengaku salah dan meminta maaf atas keteledorannya.
Menjual makanan yang mengandung enzim babi dan tanpa label dari pengawas makanan atau BPOM.
Sehingga menimbulkan ketidaknyamanan di kalangan masyarakat.
Saya sendiri tidak mengecek bahwa samyang yang kuning itu tidak ada label dari BPOM.
Untuk kemudian saya pasti akan lebih berhati-hati, yang nomor satu.
Yang nomor dua, saya juga akan sesegera mungkin untuk menarik produk tersebut.
Petugas gabungan rencananya akan terus melakukan razia serupa di sejumlah toko.
Agar produk yang sama tidak kembali beredar bebas dan meresahkan warga Sumenep.
Ahmad Rahman, Sumenep.